Untuk mendalami fenomena pertarungan antara calon tunggal dengan kota kosong di Kota Makassar, malam hari ini kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan calon wakil wali Kota Makassar Andi Rachmatika Dewi atau yang lebih dikenal dengan panggilan Ibu Cicu. Selamat malam, Ibu Cicu.
Selamat malam, Mas.
Ibu Cicu, ini jadi yang benar yang mana? Anda mengklaim menang di pilkada atau pilwalkot Makassar, sementara dua lembaga survei meyakini atau menunjukkan data bahwa Anda kalah gitu. Jadi yang situasinya gimana sih, Bu Cicu?
Iya, jadi kami juga melakukan rekapitulasi data lewat real count dan ini kami lakukan dari data C1 yang terkumpul di.
2.670 TPS. Sehingga kalaupun ada beberapa lembaga survei yang mengklaim kemenangan kota kosong, kita pikir nanti yang akan diakui adalah hasil dari KPU.
Sehingga alangkah baiknya kalau kita menunggu sama-sama dengan tenang hasil dari KPU, karena kami pun juga hari ini bisa mengklaim bahwa dari hasil yang kami punya, kami memenangkan pertarungan di Kota Makassar.
Iya, tapi kenapa?
Sebelum ada keputusan atau pengumuman dari KPU, kenapa ada juga klaim kemenangan dari pihak Anda, Bu Cicu?
Ya, sebelum kan tadi Anda katakan kita masih menunggu apa namanya hasil putusan dari KPU tentang siapa yang menang.
Tapi kenapa sudah ada klaim kemenangan juga ini, Bu?
Jangan sampai masyarakat dibuat bingung oleh hasil-hasil dari lembaga yang sebenarnya tidak menjadi acuan dari hasil resmi.
Oleh karena itu kami pun melansir data yang kami punya untuk paling tidak masyarakat juga perlu mengetahui bahwa kami juga melakukan tabulasi data tersendiri.
Baik, jika memang Ibu, kita berandai-andai Ibu ya, misalnya apa yang dikatakan dua lembaga survei itu memang betul terjadi seperti hasil rekapitulasi KPU.
Gimana komentar Anda terkait dengan hasil ini misalnya gitu Bu Cicu?
Saya pikir sampai hari ini kami tetap optimis ya, kami memenangkan pertarungan di Kota Makassar.
Ini berdasarkan data yang kami punya, Pak.
Banyak yang menganggap, Bu Cucu, tingginya angka kotak kosong itu adalah representasi suara yang orang-orang yang mungkin saja menolak Anda.
Anda rasa mayoritas warga Makassar menolak atau resisten kepada Api Cicu sendiri, Bu Cicu?
Saya pikir tidak seperti itu.
Karena kalau kita lihat dukungan partai dan juga penerimaan masyarakat juga cukup bagus.
Jadi ya, saya pikir tidak digiring ke arah itulah.
Yang terakhir Bu Cicu ini.
Pertanyaan yang menggelitik saya.
Muncul beberapa anggapan dari banyak orang, sebagian pihak gitu ya Bu ya.
Bahwa Anda ini bisa maju sampai titik ini melawan kota kosong misalnya.
Atau mungkin bisa menang seperti ini.
Itu ada karena ada intervensi kekuasaan katanya.
Kemudian ada hubungan kekerabatan dengan salah satu orang kuat di republik ini.
Gimana Anda menjawab komentar atau tudingan tudingan seperti itu, Bu Cicu?
Ya, kita kan tidak pernah minta dilahirkan oleh keluarga siapa.
Saya pikir ini tidak ada hubungannya sama sekali.
Kalau terkait dengan isu-isu kekuasaan tersebut.
Karena intensitas sosialisasi kami yang kami bangun di tengah masyarakat itu sangat tinggi.
Sehingga saya pikir janganlah kita bicarakan soal isu-isu tersebut.
Kita akan terus menanti nanti bagaimana hasil rekapitulasi resmi dari KPU Makassar ya Bu Cicu.
Terima kasih atas perbincangannya malam hari ini, Ibu Andi Rahmatika Dewi.
Yang lebih dikenal dengan panggilan Ibu Cicu, calon wakil wali kota Makassar.